Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap tangan Bupati Cianjur dan beberapa pejabat setempat.
OTT dilakukan terkait adanya dugaan penerimaan dan pemotongan dana alokasi khusus pendidikan di Kabupaten Cianjur tahun 2018.
OTT dilakukan Rabu pagi.
Wakil Ketua KPK Baseria Panjaitan menjelaskan,
Tim penyidik menemukan adanya dugaan Bupati Cianjur bersama sejumlah pihak telah memotong pembayaran.
Dari OTT ini, KPK mengamankan barang bukti berupa uang tunai sebesar Rp1,556 miliar.
KPK juga telah menetapkan 4 tersangka dalam kasus ini.
Yakni Bupati Cianjur Irfan Rifano Muhtar.
Kadis Pendidikan Kabupaten Cianjur Cecep Sobandi.
Kepala Bidang SMP di Dinas Pendidikan Cianjur Rosidin.
Dan kakak ipar Bupati Tubagus Cepi Setiadi yang sampai saat ini statusnya masih buron.
Produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di Gedung KPK Jakarta. Mutia,
Apa perkembangan penyidikan terkait OTT yang melibatkan Bupati Cianjur ini?
Eva, dari Gedung Merah Putih Komisi Pemberantasan Korupsi tadi sekitar pukul 16.
Yang telah kami tunggu sejak pagi tadi.
Akhirnya tadi dua tersangka dari OTT yang telah dilaksanakan Rabu kemarin pada pukul 5 pagi hari kemarin begitu.
Menjerat 7 orang yang tertangkap dalam OTT yang kemudian pada Rabu malam.
Statusnya dinaikkan menjadi tersangka tadi seperti laporan Anda sebelumnya.
pada enam belas empat puluh lima tadi pemeriksaan terus digelar namun tadi pada pukul enam belas empat puluh
Dua tersangka akhirnya keluar dari Gedung Merah Putih KPK, yaitu
Yang pertama adalah tersangka pertama yaitu Bupati Kabupaten Cianjur, Irfan Rifano Muhtar.
Kemudian yang kedua adalah Cecep Sobandi.
Keduanya tadi ketika ditanya oleh awak media, ketika ditanya soal pemeriksaan.
Dan juga apakah betul konfirmasi keterlibatan dirinya dalam dugaan penyelewengan dana alokasi khusus pendidikan.
di kabupaten cianjur tahun dua ribu delapan belas
Dari situ Bupati Cianjur Irvan Rifano Muhtar mengatakan dan juga memberikan pernyataan permintaan maafnya.
Namun quote and quote dalam permintaan maafnya dia mengatakan bahwa ia meminta maaf.
Karena sudah lalai dalam mengawasi aparatur pemerintah untuk menyelenggarakan pemerintahan yang baik.
Sampai saat ini pun awak media juga masih bisa mengatakan bahwa dirinya menolak.
Ataupun dirinya menangkal adanya keterlibatan dirinya sendiri.
Irfan Rifano Muhtar sendiri dalam aliran pusaran penyelewengan dana alokasi khusus pendidikan ini, Eva.
Kemudian ditanya lagi ketika Wakil Ketua KPK Basarya Panjaitan.
Kemudian jurubicara KPK Febri Diansyah melakukan konferensi persnya pada Rabu malam kemarin.
Mengatakan salah satu pointersnya adalah bahwa.
Untuk Bupati Kabupaten Cianjur Irfan Rifano Muhtar.
Ketika kami tanyakan tadi langsung kepada Bupati Cianjur.
Kemudian ketika Cecep Sobandi sendiri ditanya tentang keterlibatannya.
Ia sendiri sempat menyangkal pula, ia sendiri juga sempat mengatakan permintaan maafnya pula.
Sebagai Kadisdik Kepala Dinas Pendidikan di Kabupaten Cianjur sendiri.
Sampai saat ini juga pemeriksaan masih terus dilanjutkan.
Eva, kita tahu memang pada Rabu malam 4 orang dinyatakan statusnya sebagai tersangka.
Kemudian tiga orang lainnya yang memang terjerat dalam OTT sampai saat ini juga masih diperiksa, Eva.
Kita tahu memang bahwa biasanya dalam kasus kasus sebelumnya.
Apakah nantinya status akan dinaikkan menjadi tersangka dalam proses pengembangan perkara ini atau tidak?
Memang ada dua kemungkinan, bisa langsung ditahan ataupun tidak.
Namun kembali lagi menurut Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.
Bahwa apa pun yang terjadi, apa pun yang diputuskan, apakah yang telah ditetapkan sebagai tersangka.
Ini nantinya akan langsung ditahan atau tidak, itu sepenuhnya merupakan kewenangan subjektif.
Maupun kewenangan objektif.
Dari penyidik KPK.
Sehingga sampai saat ini kami juga belum mendapatkan pernyataan langsung dari juru bicara KPK.
Atau apakah empat orang yang sudah dinyatakan tersangka ini apakah akan langsung ditahan?
Ataupun masih langsung melaksanakan proses pemeriksaan.
Miliar 500 juta rupiah kurang lebih ini adalah hasil ataupun barang bukti.
Yang disita oleh KPK pada OTT kemarin. Namun.
Ini pun masih dihimpun kembali fakta-fakta baru dalam perkembangan perkara. Ini tidak menutup kemungkinan pula.
Eva, apakah nanti akan ada nama-nama baru yang baik dipanggil menjadi saksi?
Ataupun nama-nama yang akan terperiksa begitu menjadi kemungkinan menjadi tersangka.
Karena kita tahu dugaan dari KPK sendiri, kembali lagi kita menilik konferensi pers yang berlangsung kemarin.
Mengatakan bahwa dari 14,5%, 7% di antaranya mengalir langsung ke bupati.
Kita akan mencari tahu apakah 7,5% lainnya ini.
Belum ada nama ke mana kucuran dana tersebut akhirnya mengalir.
Apakah ketiga orang tersangka lainnya ataupun akan ada nama-nama baru.
Mengingat ini juga kasus ini, kasus penyelewengan dana ini pun juga ibarat kata mempengaruhi sekitar 140 SMP di Kabupaten Cianjur.
Karena dana alokasi khusus tersebut adalah dana alokasi khusus yang dikucurkan untuk 140 SMP.
Yang mengajukan dana tersebut untuk pembaruan atau improvement untuk di.
Sekolah menengah pertama, sehingga dikatakan ini akan banyak sekali spekulasi bahwa dana bukan cuma prosesnya bukan cuma melewati satu dua pihak saja.
Karena kita tahu bahwa dari 4 orang tersangka, satu orang misalnya yang masih buron merupakan kakak ipar dari bupati.
Perannya di sini sebenarnya belum dijelaskan oleh pihak penyidik KPK sendiri. Namun dari kronologis perkara, konstruksi perkara yang kemarin dijelaskan oleh konferensi pers mengatakan bahwa
Supir dan juga kakak ipar Bupati T dan R inisialnya begitu. Keduanya terlibat dalam ibarat kata pemindahan tangan dana tersebut dari mobil satu ke mobil lainnya, dari mobil Kadisdik ke mobil Bupati.
Sehingga sampai saat ini pun juga kita akan masih terus menilik, kita akan masih terus menunggu Eva seperti apa jalannya proses pemeriksaan, apakah nanti akan ada pemanggilan saksi baru dan juga apakah nanti akan langsung ditahan.
Kita masih akan terus menunggu, Eva. Kita lihat kasus-kasus sebelumnya pun, misalnya kasus PLTU Riau sendiri, Eni Maulani Saragi yang akhirnya setelah dilakukan OTT langsung ditetapkan menjadi tersangka dan langsung ditahan.
Namun sampai saat ini pun kami belum bisa mendapatkan informasi apakah ini juga akan terulang lagi, apakah akan langsung ditahan, apakah akan ditangguhkan dulu penahanannya, karena sampai saat ini pemeriksaan masih terus bergulir kembali.
Dua orang tadi telah keluar dari Gedung Merah Putih KPK, berarti kemungkinan masih ada lima orang lainnya yang masih berada di dalam untuk melakukan pemeriksaan.
7 orang yang tertangkap dalam OTT, 3 orang belum ditetapkan statusnya, belum dinaikkan statusnya menjadi tersangka.
Semua kemungkinan dapat terjadi, Eva, kita akan terus pantau seperti apa pengembangan kasus penyelewengan dana alokasi khusus di Kabupaten Cianjur ini.
Baiklah, Mutia Wiro Sastro melaporkan langsung dari Gedung KPK Jakarta. Terima kasih.